Kamu tahu nggak? Sekarang Marini itu masuk rumah sakit. Sebentar lagi dia mati. Kalau dia mati, kamu yang
Gantiin tempat dia di sini. Aku seneng sekali, Bang. Aku juga nggak mau lama-lama jauh dari Abang. Pak!
Kamu jangan nuduh sembarangan ya. Bapak nggak ngapa-ngapain. Apa, Pak? Bapak nggak ngapa-ngapain.
Lia, nanti kalau ada perkembangan dari ibu, langsung kabarin kakak ya. Kakak.
Kakak harus kerja lembur biar kakak dapat uang yang lebih banyak.
Iya, Kak. Tapi kakak jaga kesehatan juga ya. Nanti kalau kakak sakit, siapa yang bantuin
Lia di sini. Loh, kan ada Bapak dan Irfan. Kak, semenjak kakak pergi kemarin, mereka
Nggak pernah lagi ke sini. Jadi tadi malam Irfan nggak ke sini nemenin Ibu?
Gak betah katanya.
Di sini panas.
Gak betah aja bawaannya.
Ya udah Lali, nggak apa-apa. Yang penting kita berdua yang jagain ibu ya. Karena emang udah tugas kita berdua untuk jagain ibu.
Jadi gimana, Bang? Kapan aku mau dinikahin? Masa kita kayak gini-gini terus? Aku udah bosen, Bang. Aku nggak mau kucing-kucingan terus.
Aku juga udah bosen. Tapi kamu tenang aja deh. Ini semua kan masih proses, ya kan?
Nah, kamu tahu nggak? Sekarang Marini itu masuk rumah sakit. Sebentar lagi dia mati. Kalau dia
Mati. Kamu yang gantiin tempat dia di sini. Aku seneng sekali, Bang. Aku juga nggak mau lama-lama jauh dari Abang. Pak.
Pak. Tapi Bapak ngapain berduaan mesra-mesraan dengan janda gatal itu, Pak? Pak, apa Bapak nggak sadar?
Kalau ibu itu lagi terbaring di rumah sakit, Pak. Bapak malah berduaan dengan janda itu, Pak.
Kamu jangan ngomong sembarangan. Nanti Papa tampar kamu.
Silakan, Pak. Kalau Bapak memang mau menampar wajah saya, silakan, Pak. Tapi asal Bapak tahu, Pak, saya juga akan berani.
Dengan Bapak kalau Bapak mau menampar saya, Pak. Dan kamu janda gatal, saya minta tinggalkan rumah.
Saya sekarang.

Cuma buat ngeliat kamu doang. Tuh kan mulai deh. Ngaco lagi kan? Ya nggak mungkin lah orang.
Kayak gitu suka sama aku yang cuma pelayan kafe kayak gini. Ya mungkin lah. Lagian banyak tahu.
Kejadian kayak gitu. Kita kan nggak tahu juga di mana jodoh kita. Asal kamu tahu ya, semenjak kamu
Aku di sini nih, banyak banget lo nyalamin buat kamu. Tapi aku aja yang malas nyampein ke kamu. Habis aku tahu kamu
Pasti bakal gak ngegubris. Ya, capek deh. Bukannya aku sok jual mahal, Ke. Tapi aku sadar lagi.
Siapa aku. Jadi mulai sekarang kamu nggak boleh berpikir yang aneh-aneh, ya. Sekarang itu aku cuma
Mau bekerja dengan baik, itu aja. Udahlah, Sid, kamu gak usah sok jual mahal deh. Lagian hari gini susah kali.
Dapetin cowok yang kaya dan baik kayak dia. Kalau aku nih jadi kamu, udah aku sikat kali. Ini kan kamu sendiri.
Yang bilang, kamu kan lagi butuh uang kan buat berobat ibu kamu.
Ada apa, Lia? Kak, Ibu udah dipindahin ke ruangan biasa. Ibu juga udah sadar, Kak. Alhamdulillah.
Terima kasih ya Allah. Sekarang kamu sama siapa di sana? Bapak sama Irfan ada? Justru itu, Kak. Dari tadi.
Itu Lia nungguin mereka tapi nggak datang-datang. Soalnya tadi ada petugas rumah sakit ngasih kwitansi biaya.
Pengobatan ibu selama di UGD. Dia nggak tahu kok harus berbuat apa. Ya udah kamu tenang aja dulu ya, Li.
Kakak akan coba cari pinjaman dengan bos kakak. Sebentar lagi kakak ke sana ya.
Ya Allah, dari mana saya harus mengumpulkan uang untuk biaya berobat ibu? Berilah saya.
Petunjuk untuk mendapatkan rizki halal untuk membayar biaya rumah sakit, ya Allah.
Kenapa kamu sedih?
Saya lihat beberapa hari ini kamu banyak ngelamun. Kamu punya masalah?
Kamu jangan bohong, Sita. Wajah sedih kamu itu tidak bisa kamu
Sembunyikan. Kamu punya masalah kerjaan? Coba kamu ceritakan ke saya. Kamu jangan
Sungkan-sungkan. Masuk sama saya sungkan? Hmm? Bukan, Pak. Ini semua bukan masalah kerjaan. Tapi
Nggak ada apa-apa kok. Kalau kamu belum bisa terus terang sekarang, suatu
Saat kalau ada apa-apa, kamu ceritakan ke saya. Apa pun, kapan pun juga. Ya.
Nggak baik.
Cewek-cewek malam-malam sendiri jalanan.
Eh, nanti ditemenin setan.
Mendingan sekarang Neng sama abang aja.
Ikut. Pokoknya lo bakal enak sama gue malam ini.
udah cepetan deh jangan nggak mau
Bang Irfan, astagfirullahaladzim.
Lo ngapain di sini?
Seharusnya Lia yang nanya ngapain Bang Irfan godain temen Lia.
Oh, itu temen lo? Hah?
Kamu sudah jadi pahlawan di sini.
Dapat masalah bukannya insaf, inget Allah, Bang.
Udah pinter ngomong lo ya sekarang ya.
Udah berani ngeguruin gue lo ya.
Ngomong depan gue kayak orang bener lagi lo nggak kenal.
Masih di jalanan lo.
Ya Bang juga jangan mabuk-mabukan gini dong.
Malu dilihat orang.
Eh, nggak usah sok ngeguruin gue ya.
Gue ini udah lebih tahu dari lo.
Gagal dari malam gua.
Ah.
Kamu ada apa sih?
Hah? Teriak-teriak malam-malam begini?
Kamu nggak tahu apa?
Bang Irfan baru aja bikin malu keluarga kita, Pak.
Lia malu, Pak.
Kenapa dengan anak durhaka itu, ada apa?
Masa tadi Bang Irfan sama teman-temannya ngegodain temen Lia?
Itu kan namanya bikin malu.
Alah, kamu kampungan.
Baru begitu aja udah bikin malu, ngadu lagi.
Udah deh, pokoknya Bapak udah nggak peduli lagi sama anak durhaka itu.
Dia mau mampus.
Mau apa kek, Bapak nggak peduli.
Iya dong. Buat apa? Buat apa Bapak mikirin anak model begitu?
Alah, Bapak udah gak peduli sama dia.
Kenapa Bapak benci banget sama Bang Irfan?
Ada apa dengan mereka?
Kok Bapak nggak pernah ke rumah sakit lagi sih?
Ibu sekarang udah sembuh loh, Pak.
Bagus kalau begitu.
Sekarang siapa yang jagain ibu kamu?
Sekarang Kak Sita, Pak.
Habis pulang kerja tadi langsung ke rumah sakit.
Makanya Lia disuruh pulang buat istirahat.
Harusnya kan Bang Irfan ikut gantian jagain ibu ya, Pak.
Bapak kan udah bilang, Bapak nggak mau lagi nama Irfan disebut-sebut di rumah ini.
Papa udah nggak mau dengar.
Ora.
Tadi petugas rumah sakit nyerahin kwitansi biaya pengobatan ibu selama di UGD.
Juta, Pak.
Bapak nggak punya duit untuk bayar sebanyak itu.
Kamu minta aja sama kakak kamu lah.
Papa kan udah bilang, minta dulu sama kakak kamu.
Berapa dia punya duit? Kamu tanya.
Masa dia kerja nggak bisa biayain ibunya?
Nanti kalau kurang baru Bapak tambahin.
Kamu tuh bikin susah.
Ibu juga nggak mau sakit.
Lagian semua ini kan gara-gara Bapak juga.
Kamu berani ngejawab kayak begitu ya?
Dasar ibu anak sama aja.
Bikin susah semuanya. Ayo sana.
Pergi, pergi, pergi!